Kericuhan sempat terjadi saat musyawarah wilayah luar biasa.
Muswilub Gerakan Pemuda Ka'bah Jawa Timur Jumat lalu.
Masa dari penyelamat Gerakan Pemuda Ka'bah memaksa masuk ke kantor DPW P3 Jawa Timur.
Untuk membubarkan Muswilub karena dianggap ilegal.
Minggu siang menanggapi ricuh Muswilub GPK Jatim,
Wakil Ketua DPW P3 Jawa Timur, Mujahid Ansori mengaku prihatin.
Menurutnya, kejadian ini adalah dampak dari dinamika dalam DPP P3.
Mujahid Ansori berharap GPK Jatim bisa bekerjasama membantu P3 mendulang suara pada pemilu 2024.
Dalam Muswilub GBK Jatim terpilih Mujtahidur Ridho sebagai ketua baru GBK Jawa Timur.
Bahwa dinamika itu keniscayaan.
Bahwa konflik itu keniscayaan.
Tapi konflik melahirkan energi.
Konflik melahirkan cahaya.
Konflik melahirkan terobosan-terobosan baru.
Perubahan-perubahan yang konstruktif.
Kericuan terjadi dalam acara pemilihan Kepala Desa Kerajaan Bogo di Kabupaten Demak, Jawa Tengah, Minggu siang.
kericuan dipicu oleh dua masa pendukung
Massa pendukung yang saling ejek hingga saling terlibat baku pukul.
Untuk menghindari berlanjutnya bentrokan, petugas memisahkan kedua massa dan melarang masuk ke arena TPS.
Hingga Minggu sore belum ada pihak yang ditangkap.
Dari pendukung yang satu sudah berada di lokasi, selanjutnya pendukung yang lainnya baru datang.
Sehingga di situ mereka saling ejek-ejekan sehingga timbul gesekan.
Namun dapat kita atasi ya secara cepat.
Karena kita langsung datang ke lokasi setelah dapat laporan atau info dari Pak Kapolsek.
Pesta demokrasi dilakukan serentak di Demak diikuti oleh 182 desa dengan 396 calon kepala desa.